Loh, kok pada diem sih?
Sebenarnya Pak Mali kalau aku sebutin sekarang, Andara.
Pak Mali kenapa?
Kamu nggak boleh bicara seperti itu, Mila.
Kamu harus mengambil sisi positifnya, Mila.
Dengan kehadiran amanah ini.
Itu akan menjadi motivasi yang terbesar untuk kamu.
Supaya kamu cepat sembuh.
Mila.
Jadi mulai besok,
Kamu harus tetap ikut terapi.
Kamu gak boleh malas, kamu gak boleh patah semangat.
Saat anak kita lahir nanti.
Bukan cuma bisa menggendong.
Kamu juga bisa mengelus, kamu bisa mencium anak kita.
Dan bisa menjaganya sekaligus dengan Kava.
Iya, Kak, Kamila mau.
Kamila mau sembuh.
Kesembuhan kamu kali ini pasti akan lebih cepat.
Memangnya kenapa, Kak?
Karena selain aku,
Ada dua lagi malaikat yang akan selalu mendoakan kamu.
Dan juga adiknya ini.
Dan dengan doa kami bertiga.
Kamu pasti bisa cepat sembuh.
Jadi kamu mau kan terapi lagi?
Kamila mau ikut terapi lagi, Kamila mau sembuh.

Janji pergi cuma 3 jam. Eh, jam segini baru pulang. Coba.
Lihat jam berapa sekarang, ah? Jam berapa? Edo, sekarang jam
Bener kamu kantor?
Atau jangan-jangan kamu macem-macem di belakang aku?
Gara-gara aku nggak bisa bangun dari tempat tidur.
Dan nggak bisa ngawasin kamu, makanya kamu macem-macem gitu kan?
Ini buat aku, Dok.
Ya ampun, Do.
Kamu tuh romantis banget sih, makasih ya. Iya.
Istri saya mau mulai terapi lagi.
Ayo silakan duduk.
Semua orang panik cariin kamu.
Ke dokter kok nggak bilang-bilang sama Fadil sih?
Kasian loh Fadil, kemarin dia panik banget nyariin kamu, Kamila.
Loh, kok pada diem sih?
Sebenarnya Pak Malik.
Kalau aku sebutin sekarang, Andara.
Pak Mali kenapa?
Oh, kayaknya aku tahu deh apa yang kalian maksud.

Iya, Andara, udah 3 minggu.
Ya ampun Mila, selamat ya.
Semoga kehamilan kamu lancar.
Amin. Makasih ya, Andara.
Makanya sekarang aku termotivasi untuk cepat sembuh, Andara.
Jadi aku ke sini untuk ikut terapi lagi.
Kamu mau ikut terapi sekarang?
Ya iyalah, karena itu kami ke sini.
Yaudah kalau gitu aku siap-siap dulu ya.
Iya, ada apa, Andara?
Mungkin kalian belum tahu.
Kalau terapi air mineral ini.
Tidak disarankan untuk orang hamil.
Iya, memang ini semua belum terbukti secara klinis.
Tapi kami sangat menyarankan agar ibu hamil muda.
Tidak melakukan terapi ini.
Itu semua bisa menghambat pertumbuhan janin.
Jadi benar-benar nggak bisa, Ra.
terus bagaimana caranya kami langsung membuka

dan terbuka sebaliknya

Fadil.
Kamila.
karena tempat xv
Mila.
Sekarang.
saya sudah jatuh
Kenapa kenyataan dan harapan itu harus berbanding terbalik?
Di saat Kamila sedang semangat mengikuti terapi untuk sembuh.
Tapi saat itu juga Kamila nggak bisa menggerakkan tangan Kamila lagi.
Dan seketika harapan Kamila pun hancur, Kak.
Dan sekarang, di saat semangat itu tumbuh.